Saudara, pemerintah Kota Makassar, Sulawesi Selatan mengadakan kafilah Festival Takbir dan juga Obor Tepian Air Makassar.
Festival ini melibatkan 15 kecamatan di Kota Makassar dengan titik mulai di Masjid Kubah 9.
Saudara, pemerintah Kota Makassar melaksanakan kafilah Festival Takbir dan Obor Tepian Air di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Di tempat saya melaporkan saat ini, yakni di kawasan Lego Lego Center Point of Indonesia.
Pemerintah Kota Makassar menggelar pawai obor ini untuk turut memeriahkan malam takbiran bulan suci Ramadan 1445 Hijriah.
Tujuan dari Festival Takbir dan Pawai Obor ini salah satunya adalah untuk membangun suasana Kampung Ramadan untuk dibawa kembali ke Kota Makassar.
Walau sore tadi sempat hujan deras, saudara, namun ini tidak menyurutkan semangat dari masyarakat.
Untuk bersama-sama memeriahkan acara malam takbiran di Kota Makassar, Sulawesi Selatan ini.
Tadi Festival Takbir dan juga Pawai Obor ini berlangsung pada pukul 9 malam.
Dimulai di depan Masjid 99 Kubah, salah satu ikon dari Kota Makassar, dan juga berjalan sejauh 1,5 km.
Dan juga nantinya berakhir di Masjid Terapung Amirul Mukminin yang juga merupakan salah satu ikon dari Kota Makassar.
Yang turut juga hadir dalam kemeriahan pawai obor di Makassar ini adalah 15 kecamatan dan berbagai elemen masyarakat yang ada di Kota Makassar.
Berikut kami hadirkan kutipan wawancara kami bersama dengan Wali Kota Makassar Muhammad Ramdan Pomanto.
Dan insya Allah ini adalah tanda bahwa Makassar ini kota yang khusyuk melaksanakan bulan Ramadan.
Ini karena tentunya kekompakan seluruh Forkompinda provinsi dan kota.
Ini membuktikan bahwa Makassar kota yang damai, karena yang akan bersama-sama jalan adalah seluruh tripika, seluruh tripilar, dan seluruh unsur masyarakat.
Di situ hikmahnya daripada pawai obor ini, karena kekompakan masyarakat.
Dan saudara, tentunya di malam takbiran ini kita berharap agar kita semua bisa mendapatkan amalan yang banyak, memperbanyak amalan agar kita bisa mendapatkan berkah dan juga kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala.